Kepada masyarakat. Dan untuk jalur rawan kecelakaan kita ada dua titik ya di Kiajaran dan satu titik lagi di Jalan Pantura Arteri.
Di mana titik-titik tersebut kita akan memberikan himbauan untuk selalu waspada masyarakat dan berhati-hati dalam berkendara.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.